Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat sore, salam sejahtera bagi kita semuanya.
Atas nama bangsa, negara, dan rakyat Indonesia.
Saya mengucapkan selamat atas pelantikan saudara.
Menjadi Kepala Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Ini saudara diberi amanah, diberi kepercayaan.
Dan diberi tanggung jawab.
Negara untuk memastikan pemeliharaan keamanan.
Dan ketertiban masyarakat agar berjalan dengan baik.
Penegakan hukum berjalan dengan profesional.
Serta masyarakat mendapatkan perlindungan.
Pengayom dan pelayanan yang setara dan prima.
Ke depan, saudara menghadapi tantangan tugas.
Yang semakin berat dan kompleks.
Di bawah kepemimpinan saudara.
Polri akan mampu mengemban tantangan tugas.
Yang berat itu dengan baik.
Sehingga Polri menjadi institusi.
Yang semakin dipercaya oleh rakyat.
Dalam menghadapi tantangan yang semakin berat ke depan.
Saya minta saudara untuk fokus pada dua hal.
Pertama, jaga persatuan.
Kekompakan soliditas internal Polri.
Karena hanya dengan kekompakan, persatuan.
Polri akan memiliki fondasi yang kokoh dan kuat.
Dalam menjalankan tugas yang diberikan negara.
Kedua, melakukan reformasi Polri.
Secara menyeluruh dan konsisten.
Sekali lagi saya ingin menekankan apa yang
Sudah saya sampaikan pada Hari Bhayangkara.
Bahwa reformasi Polri adalah kunci.
Menghadapi masa depan.
Reformasi harus menyeluruh dari hulu sampai hilir.
Mulai dari sistem rekrutmen sampai dengan pelayanan Polri.
Mulai dari perubahan mental sampai perubahan perilaku.
Setiap anggota Polri.
Saya ingin reformasi Polri betul-betul konkret.
Serta terlihat nyata dalam wajah pelayanan dan perlindungan Polri pada rakyat. Perbaiki kualitas pelayanan pada masyarakat sehingga lebih mudah, lebih sederhana.
Tidak berbelit-belit, bebas pungli, dan dengan prosedur yang jelas. Berantas dengan
Tegas praktek-praktek mafia hukum, manfaatkan, perkuat profesionalisme dalam penegakan hukum.
Sehingga dapat menjamin kepastian hukum dan memenuhi rasa keadilan bagi masyarakat. Beri pengayoman.
Dan perlindungan yang setara kepada semua warga bangsa.
Yang beragam. Polri harus mampu menjadi perekat kebinekaan, menjaga toleransi, serta
Memperkuat persatuan Indonesia. Bersamaan dengan itu, Polri juga harus mampu bersinergi dengan institusi pemerintah yang lain untuk mengejar.
Masyarakat tetap waspada akan ancaman bahaya terorisme dan narkoba. Lakukan langkah-langkah penangkalan, pencegahan, serta deteksi dini.
Terhadap setiap potensi kerawanan yang ada, terutama.
Ancaman terorisme. Demikian pesan dan harapan yang ingin saya sampaikan kepada Jenderal Polisi Badrodin.
Saya mengucapkan terima kasih atas pengabdian saudara kepada bangsa dan negara. Untuk Kapolri yang baru, sekali lagi saya ucapkan selamat bertugas, bekerjalah dengan baik.